Ma, Ma, Ma, Ma. Mama lihat ini. Tuh, banyak banget, Ma. Aku bingung milihnya yang mana. Selamat pagi. Kenalkan saya.
Andre tetap maksa ingin nikah, Ma.
Nenek, kalian di mana?
Kami di sini, Sat.
Ada apa sih kamu ribut-ribut?
Ada yang mau aku tanyain sama nenek sama tante.
Andre akan menikah sama Dewi?
Kalian nggak boleh sembarangan mengambil keputusan kayak gitu dong.
Andre itu kan ingin menikahnya sama Sita, bukan sama Dewi.
Jangan mentang-mentang Andre sakit, semua keinginan dia kalian penuhin.
Sat, kamu kenapa?
Kamu ini memang gak punya sopan santun, Satria.
Kenapa memangnya? Berani-berani kamu marah-marah sama nenek, sama tante kamu.
Gak rela kamu.
nggak rela kamu
kamu nggak suka
Suka Andre mau nikah.
Nggak rela dilangkahin.
Karena gak ada gadis yang suka sama kamu.
Kalau nggak ada gadis yang suka sama kamu karena kamu buta. Bukan salah Andre dong.
Jeruk bonyok gak enak dimakan.
Beraninya main keroyokan.
Itu mulut Mama.
Kalau ngomong tuh sembarangan banget.
Jangan salah ya.
Satria itu banyak yang ngantri, cewek-cewek semua.
Pada ngejar-ngejar dia.
Dianya aja nggak mau.
Sementara kehebatan Andre apa coba?
Cewek kampungan kayak Dewi aja.
Gak usah ribut.
Kamu ini kenapa jadi kayak begini?
Belum pernah kamu sikapnya kayak begini.
Kamu mau nyela Satria juga ya?
Saya nanya baik-baik.
Nggak ada yang nyela.
Bawa anak kamu keluar.
Ngapain juga di sini?
Ketemuan sama klien aja lama banget.
Mana suruh bawa buku banyak banget lagi.
Dipegang juga kagak.
Jadi sekarang itu kamu supir?
Kabar Dewi, Bos.
Sekarang Bos Jos nggak usah khawatir.
Pokoknya kapan bos mau, Dewi akan segera datang ke tempat bos.
Pokoknya sejak dia terakhir nolak bos.
Saya kasih pelajaran dia.
Saya tonjok sampai bonyok.
Langsung dia nyembah-nyembah, bos.
Wah, dia nggak berani lagi ngelawan saya.
Kamu bilang apa tadi, Gustaf?
Kurang ajar kamu, Gustaf.
Bos Jos bukannya senang Dewi saya pukul.
Kamu pikir saya senang kalau kamu hajar Dewi, Gustaf?
Dengar baik-baik ya, Gustaf.
Mulai sekarang, tidak ada satu orang pun yang boleh menghajar Dewi.
Walaupun itu seujung kuku, Gustaf.
Kalau kamu melakukan itu,
Akan saya patahkan.
Saya akan jagain Dewi, Bos.
Ada apa nih? Ke.
Kebetulan kita berdua ini.
Sebenarnya teman lama.
Kita ini tadi cuma bercanda.
Temen waktu kecil.
Dulu mah kecilnya jelek, Non.
Ingusan, palanya tuh pada bisulan.
Di mana-mana. Sekarang aja udah ganteng ya.
Udah jadi orang, Non, hebat dia.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Karena ada tamu di depan.
Oke, Gustaf, sampai ketemu ya.
Bener dia teman kamu.
Enggak, Non. Masa gitu aja cemburu sih?
Ini pasti tandanya cemburu beneran.
Buktinya dia nampar gua.
Tuh, banyak banget, Ma.
Mama bantuin pilihin.
Aduh, aku bingung tuh lihat tuh.
Aku sukanya itu sama yang ini nih.
Aku suka sama yang ini kombinasinya.
Enggak, Sita itu suka sama warna ungu dan kombinasinya.
Aku sekarang bingung mana apa ya, Ma?
Andre, sebaiknya kamu gak usah pilih-pilih undangan dulu.
Dan KUA juga nggak usah dihubungin dulu ya kan.
Gak usah buru-buru, sayang.
Mama kenapa sih, Ma?
Dari kemarin Mama selalu ngalangin aku.
Untuk nikah sama Sita.
Padahal nggak ada alasan kenapa aku nggak bisa.
Menikah sama Sita sekarang.
kamu lupa sayang sampai ini mama selalu ngalangin aku menikah sama sita padahal gak ada alesan kenapa aku gak bisa menikah sama sita sekarang
sampai detik ini

sampai detik ini